Ya, kamu kumpulkan semua orang, suruh ke ruang tengah, ya.
Kamu tetap berjaga di pos.
Kalian semua melihat ada orang masuk?
Oke, tapi jangan kemaleman ya pulangnya.
Kebiasaan deh, Pak Angga, Pak Angga lagi.
Aku tuh udah gede, Mas.
Cobain ya, Mas, enak banget baksonya.
Ya, enak banget.
Mm-mm.
Mirna, kasihan dia.
Kayak ada orang di jendela.
Ada apa?
Bismillahirrahmanirrahim ya Allah.
Kamu udah
kayak suara mama deh
Kan gak sih? Kayak suara mama deh.
bu bos kenapa bu
Bu. Oma kenapa?
Mama jangan takut.
Ada aku sama Ancus.
Bu Bos minum dulu ya, Bu, ya, biar tenang ya, Bu.
Ini ada orang di jendela.

Udah, Mama, Mama tenang dulu ya. Mama udah minum belum? Belum, tadi udah dikasih cuma nggak mau.
Gak ada siapa-siapa, Ma. Ada Al, ada orang di luar. Dia pakai itu loh, itu tutupan mukanya gitu.
Dia pakai topeng, like, Mama lihat sendiri. Scary, ada di luar.
Din, masa ada penyusup lagi sih dalam rumah, Din?
Semua tunggu sini ya.
Udah mama tenang ya.
Kita semua di sini pasti akan jagain mama.
Uya, kamu kumpulkan semua orang, suruh ke ruang tengah, ya. Kamu tetap berjaga di pos.
Kalian semua melihat ada orang masuk?
Pak Al, kita sudah bagi tugas untuk keliling rumah dan semuanya clear. Nggak ada orang lain lagi, Pak.
Mama saya barusan ketakutan. Dia bilang katanya ada orang yang berdiri di balik.
Jendela kamar anak saya, Rena. Dan orang itu menggunakan masker.
Saya minta semuanya cari. Saya yakin orang itu masih sembunyi di sini.
Kalian semua cari sampai dapat.
Gimana tadi, ada tanda-tanda orang datang ke sini atau jejak kaki nggak? Nggak ada apa-apa. Kita udah periksa semua.
Tapi nggak ada tanda apa-apa.
hai cari lagi

Saya juga, Pak, saya udah cek kamar Reina, ke dalam kamar, luar jendela, dan.
Sampai ke gerbang, saya tidak menemukan jejak kaki apa pun. Tapi nggak mungkin, Pak. Orang ini bisa masuk.
Secepat ini dan kita menjaga penjagaan lebih ketat lagi. Nggak mungkin uang ini tiba-tiba nggak ada.